Ya, dari Pakistan kita bergeser ke India. Kita akan tanyakan langsung ke Duta Besar Republik Indonesia untuk India dan juga Bhutan. Ada Bapak Sidarto Reza Suryodipuro.
Selamat malam Pak Sidarto, apa kabar Pak?
Selamat malam Pak Reinhardt, kabar baik, Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Baik Pak Sidarto, kami ingin tahu bagaimana suasana Lebaran masyarakat Indonesia khususnya ya di India di hari Lebaran hari ini juga ya Pak ya?
Ya, hari ini Lebaran, jadi itu kita rayakan di KBRI, kita punya masjid, Masjid Baitur Rahman. Kesempatan baik untuk masyarakat Indonesia berkumpul, merayakan Lebaran, kemudian kita makan bersama, ya biasalah merasakan suasana hari raya di negeri lain.
Oke, baik. Kalau Lebaran begini artinya makanannya juga disesuaikan, Pak?
Ketupat juga, rendang juga, atau ada menu-menu yang lain kalau di Kedubes RI di India?
Ya, tadi menunya tuh ada opor, ada ketupat sayur, kemudian ada sate, tentunya nasi, nasi ala Indonesia, kemudian macam-macam tadi, semua makanan Indonesia.
Artinya memang Lebaran ini juga menjadi silaturahmi ya warga negara kita yang ada di India kemudian berkumpul di KBRI.
Ada acara-acara apa yang tadi dilaksanakan mungkin di KBRI atau seperti apa tadi suasananya ketika semuanya berkumpul di sana?
Ya, kita mulai jam 8 sholat Id. Tadi imamnya juga Kepala Unitcom KBRI New Delhi, Pak Iqbal. Biasalah, kemudian kita maaf-maafan, kemudian kita lanjut ke aula KBRI, kita makan bersama, kita melanjutkan silaturahmi.
Berbagai unsur masyarakat yang kita jarang ketemu, itu kesempatan untuk ketemu.
Ada yang dari perkawinan, ada yang bekerja, ada yang mahasiswa dari tempat-tempat yang jauh pada datang.
Jadi suasana yang cukup meriah tadi.
Cukup meriah, saya juga bisa melihat beberapa fotonya yang kami dapatkan terkait dengan suasana Lebaran di KBRI di India.
Ada berapa sebetulnya Pak masyarakat kita di India yang kemudian tercatat dan
Tadi kalau mungkin bisa digambarkan ada berapa orang yang hadir dalam suasana Lebaran di KBRI?
Kalau di seluruh India, masyarakat Indonesia itu kita perkirakan antara 1.000 1.100.
Di seluruh India.
Mereka ada yang dari bekerja, ada dari perkawinan campur, ada yang kuliah.
Dan di sekitar New Delhi itu kita perkirakan kalau dilihat dari
Karena kita baru pemilu kemarin.
Maka masyarakat Indonesia itu sekitar 300, mungkin dengan anak-anak itu di bawah 400.
Oke, cukup banyak sebetulnya ya Pak ya masyarakat kita di India?
Kita sebenarnya KBRI ingin melihat lebih banyak lagi.
Khususnya untuk yang kuliah.
Karena untuk beberapa bidang, India ini sebenarnya tempat yang harus kita jajaki mahasiswa.
Mahasiswa kita itu harus menjajaki.
Keuangan, manajemen, bisnis, sama keuangan.
Itu harus kita lihat.
Pak, ini sekaligus kita mau tanya juga situasi di India.
Kalau kita kan di Indonesia saat ini kan mungkin hampir-hampir mirip ya.
Karena setelah kedua negara ini hampir berbarengan melaksanakan pilpres.
Artinya sama sama setelah melakukan pemilu.
Kalau di Indonesia saat ini kita tahu ada ya mungkin polarisasi.
Dan kemudian coba diredupkan dengan nuansa Idul Fitri dan lain sebagainya.
Kalau di India situasinya bagaimana, Pak Dubes?
Di India ini jumlah pemilih itu hampir 900 juta orang.
Jadi berapa kali lipat Indonesia.
Dan pemilu itu diadakan dalam fase-fase.
Jadi dipecah dalam 6 fase.
Itu selama 6-7 minggu itu terdiri dari berapa fase.
Jadi setiap fase itu ada sekitar seratusan sekian juta orang.
Dan terakhir itu hasilnya diumumkan tanggal 23 Mei.
Karena ini sistem parlemen.
Langsung diketahui jumlah kursi yang diperoleh oleh masing masing partai.
Dan kali ini di sini Bharatiya Janata Party (BJP) yang sebelumnya berkuasa.
Ini mendapatkan kursi di parlemen yang bahkan lebih besar lagi.
Ini berkat kepemimpinan Perdana Menteri Modi.
Dan Perdana Menterinya dilantik untuk tahapan pemerintah baru.
5 tahun ke depan itu tanggal
ini berkat kepemimpinan perdana menteri modi
Oke, jadi sebenarnya cukup relatif kondusif ya Pak di negara India sendiri.
Ya, secara umum sangat kondusif.
Ya tentu kalau demokrasi itu sangat sangat dinamis ya.
Dalam masa kampanye itu tentunya perbedaan itu bisa sangat runcing.
Tetapi di sini begitu diumumkan.
Maka itu langsung selesai.
Dan karena di sini menggunakan electronic.
Voting machine.
Jadi penghitungannya itu praktis cukup cepat.
Pak Sidarto, kami juga ingin tahu.
Kan India, di India ini kan juga agama Islam juga menjadi salah satu agama kedua terbesar mungkin ya.
Populasinya terbanyak di India.
Kalau masyarakat di India sendiri, orang-orang di sana Pak, merayakan Idul Fitri itu bentuknya seperti apa?
Tentu berbeda dengan kita kan.
Seperti apa mereka merayakan Hari Raya Idul Fitri, Pak?
Pokok-pokoknya sama ya.
Dan di sini kan akar dari agama Islamnya kuat kan.
Bahkan kalau kita ingat sekolah kita di SD dulu kan diajarin Islam Indonesia antara lain datang melalui pedagang-pedagang Gujarat.
Jadi mereka sama.
Kemudian acara makan-makan.
Puasa tuh banyak acara-acara undangan iftar, undangan buka puasa bersama.
Cukup meriah sih.
Dalam banyak hal banyak kemiripan sama kita.
Misalnya apa itu, Pak?
Misalnya dalam hal buka puasa, saya berapa kali juga ada undangan untuk buka puasa bersama masyarakat India.
Dan di sana ya mungkin karena agamanya sama.
Pokok-pokoknya sama prinsipnya.
Jadi perayaannya sama.
Untuk kalau kita ke salah satu masjid terbesar di New Delhi, ke Jama Masjid.
Itu kita akan teringat juga dengan Indonesia.
Tetapi memang ada variasi dalam misalnya dalam arsitektur.
Jadi arsitekturnya tuh umumnya batu misalnya ya.
Ada tempat-tempat tuh yang terbuka lah, memungkinkan angin dan sebagainya.
Tentunya kalau makanan di sini makanannya banyak kemiripan sama kita.
Tapi kalau di India Utara itu dia banyak pakai rempah-rempah.
Jadi pedas plus rempah-rempah, cukup rame lah rasa makanannya.
Ya, Pak Sidarto, ini bicara mengenai teringat akan Indonesia.
Kalau dari masyarakat di sana sudah lebaran juga.
Bapak juga sudah lebaran.
Tapi kalau kita flashback yang kemarin bulan Ramadan.
Ada tidak Pak mungkin yang paling dirindukan atau dari merasakan bulan Ramadan di Indonesia?
Karena saat ini sudah ada di India.
Bagaimana Pak Sidarta atau mungkin juga masyarakat kita di sana?
Ya, kita jauh dari tanah air.
Jauh dari keluarga.
Jadi pasti yang pertama kita rindukan.
Rindu tanah air.
Terus kadang-kadang kalau.
Di sini kan buka puasanya jam.
terakhir itu jam tujuh lima belas tujuh enam belas
Pas jam 6 kita teringat kan.
Wah, ini kalau di Indonesia nih kita udah buka nih jam segini.
Jadi ada banyak sebetulnya yang dirindukan.
Tapi memang saat ini sedang bertugas begitu ya Pak ya.
Terima kasih banyak.
Pak Sidarto sudah banyak berbagi bersama dengan kami.
Bulan Ramadan ataupun mungkin Lebaran hari ini di India.
Bersama dengan masyarakat kita di India.
Di Kedutaan Besar Republik Indonesia yang digelar.
Terima kasih banyak, Pak.
Sudah banyak bercerita.
Dan sekali lagi minal aidin wal faizin.
Mohon maaf lahir dan batin.
Salam untuk seluruh masyarakat kita di India.
Salam hangat dari New Delhi.